Gerakan Khilafatul Muslimin muncul di berbagai media sosial.
Rombongan pemotor membawa atribut bertuliskan kebangkitan khilafah terjadi di sejumlah daerah.
Padahal sebelumnya pemerintah telah tegas membubarkan faham khilafah ini.
Dan malam ini saya akan berbincang dengan Direktur Deradikalisasi BNPT, Profesor Irfan Idris.
Halo, selamat malam Prof. Apa kabar, Prof?
Halo, selamat malam, Mas Iqbal. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Prof, ini menarik sekali sehingga viral di media sosial di kalangan masyarakat.
Sebenarnya apakah BNPT sebelumnya sudah mendeteksi adanya kemunculan gerakan kelompok Khilafatul Muslimin ini, Prof? Ya, ini kan sudah berlangsung sejak 2018, konvoi motor seperti ini, Syiar Khilafah itu dilaksanakan sekali dalam 3 bulan. Nah, BNPT sebagai Badan Nasional Penanggulangan Terorisme yang memiliki tugas mengkoordinasikan, ini kita koordinasikan dengan seluruh komponen bangsa dan seluruh kementerian dan lembaga untuk melaksanakan dua strategi, yaitu hard approach dan soft approach. Hard approach itu ada penegakan hukum, kita sudah menyaksikan dari Mabes Polri untuk berkoordinasi dan memantau, akan memanggil. Kemudian soft approach, tadi kita

Untuk meningkatkan kewaspadaan dini masyarakat. Jadi kita ada kesiapsiagaan nasional, ada kontraradikalisasi dan deradikalisasi sebagai tahapan-tahapan pencegahan yang kita lakukan jika hal ini secara masif dan terus-menerus dilakukan. Tetapi peran besar yang dilakukan oleh MUI dan ormas lainnya seperti yang kita lihat di Brebes.

tadi kita bersyukur bapak dr kiai haji ketua mui berbe kiai haji

Akan ada selebaran dan lain sebagainya yang kita lihat bersama bahwa sudah terjadi di Brebes, sudah terjadi di Jakarta. Betul sekali, Mas Iqbal. Ini yang perlu kita cerahkan ke masyarakat, sangat tepat lewat CNN Indonesia. Bagaimana kita mensosialisasikan ada namanya soft approach dan ada namanya hard approach. Tadi sudah dilakukan, ditayangkan oleh CNN Indonesia. Soft approach itu ulama dan ormas ikut menyatakan bahwasanya ideologi khilafah bukan tempatnya di Indonesia. Kalau kita katakan

Tahu bahwasanya negara-negara yang ingin menerapkan khilafah itu hancur lebur, berantakan, karena itu khilafah bukan perintah, dia hanya cerita dan sejarah dan dialektika. Karena kalau kita terapkan itu tidak ada dasarnya.
Dalam Al-Quran mana? Tidak ada perintah mendirikan khilafah.
Dan secara bahasa itu khilafah perintah, pemerintahan.
Dan semua negara di dunia sudah berbentuk pemerintahan.
Kita pelihara bentuk pemerintahan kita, yaitu republik.
Tinggal kita menginternalisasikan nilai-nilai agama.
Nilai-nilai adat, nilai-nilai norma yang kita hargai.
Bukan beragama tetapi mengkafirkan saudara, melakukan bom bunuh diri.
Orang yang tidak punya agama aja mau hidup damai.
Orang beragama membunuh, menghalalkan saudara.
Itu tidak beragama.
Jangan bawa ke Islam.
Tidak ada kaitannya Islam dengan terorisme.
Itu hanya tafsiran orang-orang.
Penjahat yang ingin melegitimasi aksi kejahatannya.
Supaya kelihatan benar dan diterima oleh masyarakat.
Dan satu lagi, kita tidak boleh mencap.
Secara simbolis bahwasanya.
Kalau berpakaian begini pasti teroris.
Kalaupun hampir tidak.
Yang pasti radikal itu sudah menolak NKRI.
Satu, menolak Pancasila.
Dua, yang ketiga intoleran.
Nah, yang keempat tentu selalu menggunakan istilah-istilah kafir mengkafirkan.
Indonesia tidak ada orang kafir.
Semua agama sudah beriman semuanya.
Prof, dengan undang-undang yang ada saat ini,
Apakah cukup kuat untuk bisa membatasi pergerakan?
Dari pergerakan gerakan-gerakan seperti ini, Prof?
Mengingat bahwa saat ini terus terusan muncul, Prof.
Apalagi sempat ramai juga ini yang sudah kita sampaikan tadi.
Di Brebes dan juga Jakarta.
Negara kita negara hukum.
Kaya dengan segala macam aturan.
Tetapi perlu kita ketahui.
Nah, kita butuh penegasan bahwasanya ideologi selain Pancasila.
Tidak ada tempatnya di negara Indonesia.
Agar masyarakat tercerahkan.
Agar masyarakat jangan dengan mudah bersimpati dengan.
Sebuah ideologi transnasional hanya karena kecewa dengan sistem pemerintahan yang ada.
Itu tidak benar.
Itu namanya lepas dua-dua.
Dia cela Pancasila.
Bukan karena teksnya.
Tetapi karena pemerannya.
Kemudian dia mau menerapkan khilafah.
Sementara dia tidak tahu itu sejarah khilafah.
Lalu apa yang akan dilanjutkan BNPT selanjutnya, Prof?
Dengan adanya kejadian seperti ini?
Kita memiliki Undang-Undang Nomor 5.
Yang lebih mengedepankan upaya pencegahan.
Tentu pencegahan yang kita harus lakukan.
Kita bukan negara yang sifatnya anarkis.
Kita harus mendidik masyarakat.
Kita melakukan tiga hal dalam mencegah.
Yang pertama itu adalah kesiapsiagaan nasional.
Dalam artian masyarakat semua harus bersiap.
Seperti bagaimana MUI dan Ormas di Brebes.
Kal dini, cegah dini.
Karena mereka ini bukan orang lain.
Saudara kita, mereka orang Indonesia.
Ya, mereka tidak ujuk-ujuk seperti ini nih.
Mungkin mereka juga hafal Pancasila.
Tetapi karena desakan-desakan dalam segala macam sektor.
Akhirnya dia berlari meninggalkan Pancasila.
Dan tidak mau meninggalkan Indonesia.
Yang kedua adalah kontra radikalisasi.
Jadi kontraradikalisasi itu bahasa lainnya adalah
Bagaimana kita memoderasi mereka.
Jangan hanya satu penggal dalam sejarah Islam masa lalu diambil.
Baca secara holistik sejarah sebelum ada khilafah.
Sistem pemerintahan apa yang dijalankan oleh Rasulullah di Madinah.
Dan setelah khilafah.
Bagaimana kerajaan-kerajaan yang ada di Islam, yang ada di Nusantara.
Kemudian kita bentuk NKRI yang berdasarkan Pancasila.
Yang melalui proses Pak.

Akomodir seluruh nilai-nilai agama, terutama syariat Islam.
Di dalam bernegara, berbangsa, dan bermasyarakat.
Strategi ketiga adalah deradikalisasi.
Tentu yang sudah terpapar.
Sudah ikut seperti ini.
Kita ajak mereka, kita bina, kita dampingi, kita berdayakan.
Materi Pancasila kurang dipahami.
Ya, hanya sebatas mulut, tetapi belum sampai menginternalisasi dalam kehidupan mereka.
Kemudian kita berdayakan.
Kita dampingin, kita bina, kita dampingin.
Kita dampingin anak-anak kita, generasi kita, masyarakat kita.
Ormas hadir, pemerintah hadir, negara hadir.
Memperkenalkan dan selalu menyuarakan empat konsensus berbangsa.
Agar jangan ada kesempatan bernapas.
Bagi ideologi transnasional yang tidak cocok untuk negara.
Struktur Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kemudian kita berdayakan.
Mereka punya potensi ekonomi yang lebih besar.
Ini yang lebih real.
Menyentuh usaha-usaha mereka.
Bagaimana mereka hidup.
Bagaimana mensyukuri nikmat Allah.
Bagaimana menggunakan potensi alam yang kita miliki.
Di Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang kalau kita lihat di negara lain tidak ada.
Negara sesubur Indonesia, Masya Allah.
Kita syukuri NKRI, kita syukuri Pancasila.
Di 1 Juni ini hari kelahiran Pancasila.
Kemunculan Khilafatul Muslimin.
Seyogianya menjadi tantangan untuk kita lebih cinta kepada NKRI dan Pancasila.
Saya kira demikian Mas Iqbal.
Berarti ini bukan hanya tugas dari BNPT.
Bukan hanya tugas pemerintah.
Tetapi kita juga sebagai masyarakat harus bisa membentengi diri.
Agar tidak terpapar faham faham radikal.
Seperti yang tadi sudah Profesor sebutkan.
Terima kasih sekali lagi Prof Irfan Idris, Direktur Deradikalisasi BNPT.
Sudah berbincang dengan kami di sore hari ini.
Assalamualaikum, selamat malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.